Anda ingin berbelanja dengan suasana negeri Tiongkok, mungkin Anda bisa datang ke Semarang.
Karena menjelang Imlek di kawasan Pecinan Semarang, sudah tahu ya, terkenal nih wilayah ini.
Digelar sebuah pasar rakyat dengan nama Pasar Imlek Semawis.
Selain juga jajanan dan beragam aksesoris, pengunjung juga dapat menikmati sejumlah kesenian tradisional khas Tiongkok.
Seperti wayang potehi.
Menyambut datangnya Imlek, kawasan pecinan di Semarang disulap seakan menjadi pasar malam di kota Tiongkok.
Inilah Pasar Semawis, pasar malam yang berada di sepanjang Jalan Gang Pinggir hingga Gang Baru Pecinan.
Dengan berhias lampion di sepanjang jalan, sederet stand dagangan disuguhkan di Pasar Semawis.
Tak hanya itu, pengunjung juga bisa bersuah foto bersama Raja Kera Sun Gokong dan rekan.
Rekannya. Ya, menurut saya di sini menarik, bisa selfie-selfie, ada lampiannya, terus ya banyak jajanannya.
Di tengah pasar disajikan panggung hiburan yang menampilkan seni dan budaya Tiongkok yang bisa dinikmati pengunjung dari sore hingga malam.
Salah satunya wayang potehi.
Pasar Semawis yang digelar dari 24 hingga 26 Januari ini mengambil tema Pasar Obar Abir yang berarti keragaman.
Terkait dengan tema Ubarapir atau warna-warni atau keberanekaragaman, saya memandang ini sebagai sebuah tema yang sangat positif.
Yang kemudian mengingatkan orang-orang khalayak yang ada di bangsa kita bahwa kita ini beraneka ragam.
Jadi mestinya kemudian dengan keberaneka ragaman ini justru menjadikan kita selalu ingat kekuatan kita ini karena Bhinneka Tunggal Ika.
Gelaran Pasar Semawis diharapkan bisa menjadi contoh dalam mewujudkan persatuan.
Dan kesatuan nasional.
Damar Sinuko, Semarang.